Kita awali CNN Indonesia Live hari ini dari informasi terkait nasib status Irjen Ferdy Sambo sebagai anggota Polri yang ditentukan lewat sidang Komite Etik Profesi di Mabes Polri hari ini.
Selain dijerat pidana pasal pembunuhan berencana, ia pun diduga melanggar etik profesi Polri.
Irjen Ferdy Sambo memasuki ruang sidang di gedung TNCC pada Kamis pukul 9 pagi.
Sesuai pasal 56 Peraturan Kepolisian Nomor 7 Tahun 2022, Ferdy Sambo sebagai pelanggar dalam sidang KKEP ini mengenakan pakaian dinas harian tanpa atribut divisi selain lencana pangkat bintang 2 sebagai Inspektur Jenderal.
Sidang pelanggaran etik yang dipimpin Komisaris Jenderal Ahmad Dofiri ini berkaitan dengan ketidakprofesionalan Ferdy Sambo dalam penanganan perkara pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat.
Ia juga disebut
Menghalangi proses hukum dengan membuat skenario baku tembak dan menghilangkan barang bukti, di antaranya merusak rekaman CCTV dari dekat TKP.
Putusan sidang akan dibacakan pada hari yang sama setelah pendalaman materi dalam persidangan.
Putusan sidang ini tidak akan mempengaruhi surat pengunduran diri yang diajukan Irjen Ferdy Sambo.
Konteksnya berbeda, mengundurkan diri hak individu, tapi pelaksanaan sidang kode etik ini membuktikan ketidakprofesionalan yang bersangkutan di dalam melaksanakan tugas kepolisian.